Si kerupuk kaleng ini mau nyari perhatian sama si Laura. Gue kerjain lu. Saidi, ngapain sih kamu pasang karpet segala?
Siang dan malam aku gak akan pernah berhenti mikirin kamu.
Kamu akan jadi pacar aku.
Sekarang aku akan persembahkan sesuatu yang
Indah untukmu.
Dan bunga yang cantik.
Nih bunganya nih.
Bunga ini sebagai bukti.
Atas tuduhan Bu Mirna pada saya.
Jangan kasih Bu Mira sini.
Buat gue yuk.
Yang penting bunga ini harus kubawa ke Bu Marni.
Sebagai bukti kalau saya tidak bersalah.
Emang jangan gitu dong, Mang.
Lu gak lihat gue lagi ngerayu dia apa?
Pakai rebut-rebut segala.
Biarpun bunganya jelek.
Aku ngehargain bunga yang kamu kasih.
Aku suka bunga yang kamu kasih.
Soalnya aku tahu kamu lagi coba tarik perhatian aku, ya kan?
wah masih sepi nih
Iya.
Surprise! Tahu nggak? Aku

Carpet ini, right? Ini kamu yang
Si kerupuk kaleng ini mau nyari perhatian sama si Laura.
Ngapain sih kamu pasang karpet segala?
Tapi kan bukan saya, Pak.
Mau kamu atau bukan?
Oh, jadi kamu biang keladinya.
Tolong keluarin saya, Pak.
Kamu tetap di situ.
Kamu Bapak hukum karena sudah melanggar peraturan sekolah.
Kamu sudah memasang karpet tanpa izin. Dan kamu tidak boleh masuk kelas.
Kamu tetap di situ. Oh, please, please, Pak. Ada-ada saja.
Jaja, kurang ajar lu. Makan tuh kumis bapak lu.
Sekarang kamu sapu lapangan sampai bersih. Aduh, Pak. Nggak ada hukuman yang lebih ringan lagi.
Ya, Pak, masa sapuin seluruh lapangan? Kamu pilih sapu lapangan atau digulung pakai karpet dan dijemur.
Di lapangan. Nyapu aja deh. Ayo kerjakan.
Emang enak disuruh nyapu, terus kalian muka lu disapu.
Wah, siang-siang kayak gini enaknya makan ice cream.
Hei, sini kamu. Ya, Pak. Kamu ini belum jam istirahat, kamu sudah jajan. Kamu bapak
Hukum. Kamu beri hormat tiang bendera sampai jam pertama usai. Iya, Pak. Selamat ye.
Eh, kalian berdua Bapak tambah hukuman.
Aku juga mau ngomong sama kamu. Gue duluan dong. Gue duluan, gue nyampe kepala gue.
Nggak peduli. Ah, udah, diem dong. Kalau mau ngomong, ngomong aja, nggak usah bikin pusing, tau nggak? Eh,
pakar lu itu siapa

pakar lu itu siapa

Ya, yang jadi pacar kamu tuh siapa sih? Aku nggak tahu siapa yang pacar aku, soalnya aku suka dua-duanya.
Nggak bisa gitu dong, aku nggak mau dimadu.
Eh, lagian juga nggak ada lah yang namanya poliandri. Yang ada tuh poligami.
Ya, bener. Ayo pilih, gua atau dia?
Oke, aku punya ide. Aku mau bikin competition lagi.
Competition. Tapi kali ini competitionnya untuk tunjukin siapa yang paling sayang sama aku.
Yang paling sayang sama aku jadi pacar aku.
Oke. Terus apa?
Kita udah masuk penjara nih.
Udah habis karir kita, habis sudah.
Alah, lu diem aja lo, ini semua gara-gara lu tau gak?
Makanya punya otak tuh jangan cetek.
Mendingan sekarang lu mikirin gimana caranya kita bisa.
Dapat strategi supaya bisa keluar.
Dari tempat busuk ini.
Kita atur strategi.
Strategi apa ya, Mir?
Ya mikir dong.
Lu jangan mikir.
Gua lupa, lu gak punya otak.
Percuma gue suruh pikir.
Lo tahu gue nggak bisa mikir.
Di, lu kan punya kebiasaan kentut yang dahsyat kan, Di?
Yang bisa bikin orang semaput kan, Di?
Terus lu arahin ke polisi-polisi luar sana.
Pada pingsan, kita bisa keluar dari sini gimana? Ah,
Nggak mau kentut ah.
Apaan sih lu?
Kentut doang lu bantuin gua.
Sih? Lu mau mendekam di sini terus nih?
Saya bisa keluar.

Ya mana mau gua di sini.
Lu kan tahu.
Itu kalau kentut harus dipancing dulu, Mir. Mana bisa brojol gitu aja.
Gimana caranya ya untuk mancing kentut ya? Ntar gue.
Oke, aku punya ide buat kalian berdua.
Jadi aku mau bikin lomba lompat kodok.
Ya, lompat kodok mah nggak masalah buat aku.
Mati lah gua, ambian gua kumat deh.
Enggak, gue gak setuju.
Aduh, kenapa lompat kodok?
Lompat kodok kan nggak gentleman banget gitu, kayak buat anak TK.
Nggak ada salahnya juga kan?
Sesuatu hal itu dimulai dari kecil dulu, baru yang besar.
Sotau lu Jaja.
Eh, lu tak sana bu.
Yaps, aku setuju.
Makanya aku maunya lompat kodok.
Banyak debu lagi di sini, belum makan gua.
Udah diem dong, lu kenapa sih?
Gue lagi mikir nih.
Gue lagi mikir gimana caranya gue bisa mancing, gue bisa kentut.
Tempat berdebu kayak ini.
Bisa TBC gua.
Makan belum ada makan debu di sini.
Apaan ini baunya busuk banget.
Mir, suara apaan tuh?
Suara apaan? Suara kentut lu, Di.
Lu udah bisa kentut, Di. Udah, buruan.
Lu arahin ke sana.
Gila, bawa ke sana, bawa ke sana. Bawa ke sana.
Yes, mampus lo.